Baik, kita ke informasi selanjutnya yang masih terkait dengan pemilu.
Pemilu di Belanda dilaksanakan 13 April 2019.
Penetapan ini disesuaikan dengan ketetapan KPU.
Dan menyesuaikan hari libur kerja dan sekolah para WNI di Belanda.
Berikut adalah laporan Aziza Hanum dari sana.
Halo, saat ini saya sedang berada di Sekolah Indonesia di Wassenaar.
Jadi untuk pelaksanaan pemilu di Belanda kali ini.
Dilaksanakannya nggak di KBRI.
Tapi di Wassenaar.
Oke, dangdutan dulu apa kita?
Jadi seperti yang bisa Anda lihat sendiri,
Ini antriannya super panjang.
Banyak sekali atensi antusias orang Indonesia.
Yang pengen banget bisa ikutan dalam pesta demokrasi kali ini.
Saya mau nyari Pak Dubes dulu.
Habis ini saya mau tanya-tanya bagaimana sih nih mekanisme pencoblosan kali ini.
Sama warga negara Indonesia yang mau nyoblos.
228.
Berada di negeri orang tidak membuat antusiasme warga negara Indonesia surut.
April 2019 menjadi tanggal mereka datang ke TPS.
Untuk memberikan hak suaranya.
Oke, jadi saat ini saya sudah bersama dengan Duta Besar Indonesia di Belanda, Pak Puji.
Bapak, terkait dengan pelaksanaan nyoblos hari ini,
Atensi masyarakat Indonesia di Belanda ini besar sekali menurut Bapak.
Luar biasa, kita pun teman-teman PPLN.
Kewalahan untuk ngatur teman-teman yang sedang antri panjang sekali.
Mudah-mudahan bisa selesai tepat waktunya.
Karena antusiasme warga negara Indonesia di Belanda pada hari ini luar biasa.
Luar biasa ya.
Pesta demokrasinya tetap terasa walaupun tidak ada di tanah air begitu ya Pak.
Ya, walaupun jauh dari tanah air.
Kita lihat pesta demokrasi benar-benar masyarakat di sini berpesta.
Ada warung, ada makanan Indonesia, ada musik.
Banyak sekali.
Nah, mungkin yang terakhir harapannya, Pak.
Ini kan maksud pesta demokrasi 5 tahun sekali yang sudah dinantikan banyak sekali warga negara Indonesia di mana pun.
Terutama sekarang nih di Belanda.
Harapan Pak Puji sendiri seperti apa?
Harapan saya tentunya tinggi bahwa proses demokrasi di Indonesia akan semakin dewasa.
Indonesia dengan demokrasi yang seperti ini dewasa dan semakin baik.
Akan menjadi negara yang lebih hebat, lebih besar, dan lebih maju.
Pemilihan umum luar negeri dapat dilakukan dengan dua cara.
Selain dapat mencoblos langsung di TPS,
Pemilih dapat mengirim surat suara via pos ke PPLN Den Haag masing-masing dengan mekanisme yang sudah ditentukan.
PPLN Den Haag juga menyediakan layanan bus gratis antar jemput untuk para pemilih supaya tidak perlu membawa kendaraan pribadi ke lokasi pencoblosan.
Lokasi penjemputan bus di Prinsessegracht sekitar 500 meter dari stasiun Den Haag Centraal.
Membludaknya jumlah pemilih membuat waktu berjam-jam untuk sampai bisa masuk ke TPS.
Nih karena nggak tahu mau mulai dari mana. Iya. Itulah, Tidak memupuskan semangat ya. Gue juga belum ke daftar sebenarnya, jadi gue nggak tahu nih bakal gimana nasibnya. Gue ada formulir A5 doang.
Ada 11.744 pemilih terdaftar di PPLN Den Haag.
Disediakan 5 TPS dengan sekitar 12.000 surat suara di sana.
Di samping pemilih via pos yang mencapai 2.044 orang.
Ribuan WNI yang sudah berada di lokasi pencoblosan sejak pagi hari harus menunggu berjam-jam sampai bisa memberikan hak suaranya di tengah cuaca dingin sampai 7 derajat Celcius.
Tadi kita dari rumah jam 6.30, naik kereta pertama 6.30, nyampe di pos jam 10, selesai nyoblos jam 12.
Soalnya antriannya panjang banget. Panjang.
Mungkin next time harus lebih rapi.
Manpowernya juga harus lebih.
Oke. Ini saran nih berarti ya untuk pelaksana.
Oke lah kalau begitu.
Meskipun pelaksanaan pemilunya lebih awal, PPLN Den Haag menjelaskan bahwa proses penghitungan suara akan dimulai bersamaan dengan pelaksanaan di Indonesia 17 April 2019.